Lalu bagaimana angka penutupan indeks harga saham gabungan hari ini?
Saat ini saya akan mengajak Anda untuk melihat penutupan lantai bursa.
Namun sebelumnya saya akan mereview pergerakan bursa pada sesi 1 pagi tadi.
Mengawali pekan ini tepatnya di hari Senin 17 Februari 2022.
IHSG melemah di awal perdagangan, namun berhasil mengakhiri sesi 1 di zona hijau.
Selanjutnya, pantauan langsung dari Bursa Efek Indonesia pada sore hari ini.
Pukul 16 lebih 32.
Menit waktu Indonesia Barat seperti yang terlihat di layar kaca Anda.
Basis point. Pelemahan atau pelemahan rupiah hingga sesi siang ini sebenarnya tidak terlalu besar.
15% di level 13.690 per dolar Amerika Serikat. Namun berbagai sentimen negatif ini membuat rupiah agak berat untuk menguat pada penutupan perdagangan hari ini.
Tadi pada pukul 13.00 waktu Indonesia bagian Barat, rupiah berhasil memangkas pelemahan dan berada pada level 13.685 per dolar Amerika Serikat.
Sementara itu dari faktor eksternal, wabah virus corona yang belum menunjukkan tanda-tanda mereda.
Ini membuat sentimen pelaku pasar memburuk.
Berdasarkan data satelit pemetaan ArcGIS,
Dari John Hopkins CSSE.
Korban meninggal akibat virus corona atau COVID-19 hingga kini mencapai 1.775 orang.
Dan telah menjangkiti lebih dari 71 ribu orang di berbagai negara.
Masih belum diketahui seberapa besar dampak virus corona ke pertumbuhan ekonomi Tiongkok dan juga global umumnya.